Dalam rekaman video amatir, warga histeris saat kejadian robohnya tembok penahan Sungai Widas.
Di Desa Plosoharjo, Kecamatan Pace, Nganjuk.
Dalam sekejap tembok sepanjang 12 meter langsung longsor akibat tergerus aliran sungai yang deras.
Beruntung dalam peristiwa ini tidak ada korban.
Menurut salah seorang warga, saat itu tanah tiba-tiba bergerak.
Warga sempat memindahkan mobilnya, lalu tanah langsung longsor.
Warga khawatir longsornya tembok penahan tersebut akan menjadi ancaman saat banjir.
Kepala Desa Plosoharjo akan berkoordinasi dengan dinas terkait untuk mengatasi persoalan ini.
Namun untuk sementara tembok penahan yang longsor.
akan menjadi penyakit
Ditambal menggunakan karung pasir.
Sebanyak 100 lebih kepala keluarga terancam akibat longsor ini.
Sebab berpotensi adanya longsor susulan dan luapan air sungai bisa menggenangi rumah warga.
Agung Wibowo, Nganjuk, Jawa Timur.